Pementasan Sudamala yang merupakan karya kolaborasi yang melibatkan 402 orang.
Yang terdiri atas seniman, maestro pekerja seni, dan tenaga profesional.
Digelar dalam pameran Pura Mangkunegaran.
Pertunjukan tari dan drama ini menceritakan kisah Walu Natengdira.
Perempuan yang memiliki kekuatan dan ilmu yang luar biasa besar.
Serta ditakuti banyak orang, termasuk membuat resah raja yang berkuasa saat itu, Erlangga.
Hal ini pula yang menyebabkan tak banyak pemuda yang berani mendekati putri semata wayangnya.
yang bernama Ratna Manggali.
Walunateng Dirah sangat kecewa dan mengekspresikan kepedihannya dengan menebar berbagai wabah.
Setelah Mpu Barada mengenali ilmu yang dimiliki Walunateng Dirah,
Ia lantas menantang Waluna Tenggirah untuk beradu ilmu agar dapat menuntaskan bencana dan wabah.
yang melanda.
Pra pementasan yang berlangsung pada Jumat malam.
Sukses membuat penonton terkesima dari awal hingga akhir cerita.
Kayaknya ini memang sebuah ide yang sangat brilian dari Bumi Mangsa Foundation.
Dan juga kerjasama sama Puro Mangkunegaran untuk apa ya, membukakan wawasan untuk warga Solo khususnya.
Bahwa kita patut mengapresiasi budaya.
Kita yang lain gitu, karena emang Indonesia sangat majemuk dan sangat patut dibanggakan.
Nggak cuma Jawa, tapi juga kesenian yang lain dan dari daerah-daerah Indonesia yang lain.
Menurut produser Sudamala Nicholas Saputra dan Happy Salma,
Puro Mangkunegaran Solo didaulat sebagai lokasi pementasan Sudamala.
Karena memiliki hubungan erat antara kebudayaan Jawa dan Bali.
Ini sebenarnya cerita yang asalnya dari Jawa, dari daerah Kediri.
Lalu cerita ini dibawa.
Kembali dan berkembang menjadi sebuah pertunjukan.
Jadi yang kami bawa kembali ini adalah sebuah cerita yang berasal dari tanah Jawa yang berkembang di Bali.
Dan kami sedang.
Kita kembali ke Jawa untuk mempertontonkan apa yang diolah dan dipahami dan dipertunjukkan di Bali.
Sudamala berasal dari kata suda yang berarti bersih dan mala yang berarti kotor.
Sudamala merupakan perjalanan untuk mencari pembersihan diri dan jiwa.
Bagaimana penonton atau penikmat nantinya bisa atau cerita ini menginspirasi bagi para penonton.
Bagaimana bisa untuk mawas diri, membenahi diri, dan kemudian menyucikan diri.
Pementasan Sudamala dari Epilog Calonarang digelar pada 24 dan 25 Juni 2023.